Dialah suami yang bisa jadi imam kita di dunia dan akhirat.
Ya alhamdulillah kalau dapatnya Ustadz kayak Ustadz Zainal.
Ganteng, simpati, alim, dan luas ilmu agamanya.
Kalau santri-santri baru itu.
Menurut kalian gimana?
Bukannya nolak, tapi jauh dari harapan.
Gak ada tuh yang nyangkut di pikiran kita.
Jadi seorang muslim.
Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Bila salah seorang di antara kalian diundang.
Maka penuhilah undangan tersebut.
Hadis riwayat Bukhari, Ahmad, Abu Daud.
Kalau misalkan kita tidak diundang.
Kita boleh datang atau tidak?
Bagi yang tidak diundang.
Asal memenuhi dua syarat.
Nah, syarat kedua.
Tuan rumah.
Memenuhi undangan tersebut.
Itu bukan nyindir, Boy.
Emang lu gak ke sini, Rang?
Sampai di sini dulu.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Gue lagi bikin surat buat Wianti.
Kalau gue udah selesai.
Baru gue bantuin lu, cuy.
Ya, sekalian aja bikin dua.
Ih, kamu mah.
Salah kan tuh lu sih.
ada apa dek
ada apa dek

Tolong jangan buang sampah sembarangan.
Siapa yang buang sampah?
Anu lagi jalan dibilang buang sampah.
Hanya satu pintaku.
Untukmu dan hidupmu.
Baik-baik sayang, ada aku untukmu.
Aduh, ini mah puisi cinta nih.
Masya Allah, Dek Yanti.
Ya Allah, anti Harman sama Ana.
Oh, di basa-basi bilangnya aneh buang sampah.
Padahal dia demen sama anak.
Iya. Pokoknya ana mau hibun sama anti.
aduh ini kayak puisi cinta nih
ya allah ini kayak puisi cinta nih
aduh ini kayak puisi cinta nih
ya allah ini kayak puisi cinta nih
ya allah ini kayak puisi cinta nih
ya allah ini kayak puisi cinta nih
Selera kita sama ya.
Pengen punya calon suami yang seiman, bertakwa, soleh.
Ialah suami yang bisa jadi imam kita di dunia dan akhirat, ya sekelas ustadz.
Ya alhamdulillah kalau dapatnya Ustadz kayak Ustadz Zainal.
Ganteng, simpati, alim, dan luas ilmu agamanya.
Kalau santri-santri baru itu.
Menurut kalian gimana?
Bukannya nolak, tapi jauh dari harapan.
Gak ada tuh yang nyangkut di pikiran kita.
Emang kita jemuran apa ya?
Nah, Musa bisa jaga amanah kan?
Om Ovi mau titip amanah buat Musa.
Nanti kalau Om Ovi meninggal, Om Ovi minta dikuburin di sekitar sini.
Musa sampein ke Ustadz.
Para santri ya.
Siapa tahu pohon-pohon ini bisa ngademin kuburannya Om Ovi.
Om Ovi kok ngomongnya serem banget sih?
Musa jadi takut nih, Om.
Sebenarnya Om Ovi juga ngeri.
Terus Om Oping ngapain pakai acara pesan kuburan di sini, Om?
Ini kan pesantren, bukan tempat pemakaman.
Siapa tahu aja.
Santri-santri pada lewat sini.
Ustadz ustadznya juga lewat sini jadi ikut ngedoain Om Ovi.
Kuburannya Om Ovi nggak sepi.
Nggak di sembarangan tempat.
Mudah-mudahan Om Ovi masuk surga kalau dikuburin di sini.
Musa nggak paham nih, Om.
Setahu Musa, nggak ada hubungannya kalau dikuburin di pesantren sama masuk surga.
Kalau dosa orang itu banyak, tetap aja masuk neraka.
Walaupun dikuburin di pesantren.
sakaratul maut tuh sakit gak ya
Aduh, pertanyaan Om Ovi berat banget nih.
Masa nggak tahu?
Lagian juga kan Musa masih hidup.
Belum pernah ngerasain sakratul maut.
Kalau gitu Om minta tolong dong sama Musa.
Tanyain sama Ustadz Sepuh ya.
Itu baru benar, Om.
Tanyain ke Ustadz Sepuh.